Pulau Belitung atau yang dikenal dengan Negeri Laskar Pelangi.
Merupakan destinasi wisata yang terkenal akan keindahan pantainya.
Selain dimanjakan dengan panorama pantai yang indah,
Wisatawan dapat merasakan keseruan menjelajahi pulau ke pulau di sekitar Belitung.
Nah, mengunjungi negeri Laskar Pelangi atau Belitung tidak lengkap rasanya.
Bila tidak melakukan island hopping atau mengunjungi beberapa pulau dalam waktu satu hari.
Karena pulau-pulau unik tersebut letaknya berdekatan, cukup dengan menggunakan perahu.
Dari titik awal saya saat ini, yaitu Pantai Tanjung Kelayang.
Pantai Tanjung Kelayang berjarak sekitar 27 km dari Tanjung Pandan.
Yang merupakan ibu kota Kabupaten Belitung.
Pantai Tanjung Kelayang merupakan salah satu geosite atau bagian dari Geopark Belitung.
Pantai ini menjadi tempat persinggahan bagi wisatawan yang ingin melakukan island hopping.
Atau berkeliling menjelajahi pulau ke pulau di sekitar pantai Tanjung Kelayang dengan menumpang perahu.
Selama pandemi, pengusaha perahu sudah melakukan protokol kesehatan yang cukup baik.
Yakni wajib menggunakan
Masker, membatasi penumpang dalam perahu agar bisa menjaga jarak.
Pulau pertama yang saya kunjungi adalah Pulau Kelayang.
Perjalanan ke Pulau Kelayang dengan perahu hanya 5 menit dari Tanjung Kelayang.
Sebab letaknya paling dekat dibandingkan dengan pulau lainnya.
Pasir putih dan jernihnya air di pesisir pantai Pulau Kelayang.
Seakan menyambut saya yang baru tiba di pulau tak berpenghuni ini.
Saya pun gak sabar untuk menjelajahi pulau ini.
Di pulau ini, wisatawan dapat berfoto di pinggir pantai dengan latar belakang unik yakni Batu Garuda.
Batu Garuda merupakan kumpulan batu-batu granit yang berada di tengah laut.
Bentuknya yang menyerupai burung membuat warga sekitar menyebutnya Batu Garuda.
Dan menjadi salah satu spot foto favorit.

Untuk mencapai kolam alam ini, saya harus melewati pepohonan.
Dan ekstra berhati-hati.

untuk mencapai ke pulau ini wisatawan harus berpenghuni dengan perahu

Sekarang saya sudah sampai di Gua Kelayang.
Di dalam gua ini airnya jernih banget.
Saya pengen berenang, tapi sebelumnya saya harus ganti baju dulu.
Nah, udah ganti baju, udah pakai jaket pelampung, sekarang waktunya untuk berenang. Let's go!
Siapa sangka di pulau tak berpenghuni ini tersembunyi kolam di dalam gua yang berada di antara batu-batuan granit berukuran besar yang dikenal dengan Gua Kelayang.
Air yang masuk ke dalam gua dan membentuk kolam berasal dari air laut pantai Pulau Kelayang.
Di sini saya menggunakan jaket pelampung sebab kedalaman dari kolam ini tak dapat diprediksi, tergantung dari pasang surutnya air laut.
Saya juga harus berhati-hati agar jangan sampai menabrak batu granit yang berada di dasar kolam.
Sambil berenang, saya pun dapat menyentuh batu-batuan granit di gua tersebut.
Jernihnya air laut, batu-batuan granit, dan sinar matahari di sela-sela batu membuat Gua Kelayang memiliki nilai artistik dan pesonanya sendiri.
Dari Pulau Kelayang, saya menyeberang ke destinasi island.
Hopping berikutnya, yakni Pulau Lengkuas.
Pulau yang satu ini jaraknya lebih jauh dari Pulau Kelayang.
Dengan perahu yang sama, perjalanan memakan waktu 20 menit.
Namun indahnya pemandangan laut lepas yang biru, tenang, dan pulau-pulau kecil yang dilewati membuat lama perjalanan ke Pulau Lengkuas tidak terasa.
Apalagi tak jauh dari bibir pantai, terlihat bangunan mercusuar yang menjadi ikon dari Pulau Lengkuas.

Nah, kita udah nyampe di Pulau Lengkuas, saatnya snorkeling.
Perlengkapan snorkeling disiapkan di tempat penyewaan perahu Tanjung Kelayang.
Namun, agar lebih aman dan higienis, wisatawan dianjurkan membawa sendiri perlengkapan snorkeling.
Untuk menjaga tetap aman, peserta snorkeling dibatasi.

Selalu jaga jarak.
Pulau Lengkuas merupakan salah satu spot snorkeling yang paling indah di Belitung.
Air laut di sekitar Pulau Lengkua sangat jernih dan bersih, sehingga berenang menjadi kegiatan yang menyenangkan.
Terlebih lagi air di sekitar pesisir yang tidak terlalu dalam sehingga wisatawan dapat bersnorkeling karena keindahan habitat bawah lautnya yang cantik.
Selama snorkeling, saya dapat melihat banyak terumbu karang.
Dan berbagai jenis biota laut yang dapat dinikmati pesonanya.
Yang menarik, saya juga bisa berenang bersama ikan-ikan kecil berwarna-warni.
Cara menarik ikan-ikan kecil ini sangat mudah, yaitu dengan menebarkan remahan roti di dalam air.
Tak sampai beberapa detik, ikan-ikan yang cantik pun datang mendekati saya untuk memakan remahan roti tadi.
pemandangan tersebut juga dapat dilihat
Pemandangan tersebut juga dapat dilihat dari atas perahu.
Namun, jika wisatawan ingin lebih jelas melihatnya, wisatawan bisa mencoba langsung snorkeling di spot ini.
Gimana? Tertarik untuk berwisata?
Berwisata tak perlu jauh-jauh.
Di Indonesia saja, di Belitung saja.
Setelah puas bermain air, saya pun mencoba mengunjungi mercusuar di Pulau Lengkuas.
18 lantai ini kental akan nilai sejarah sebab konon mercusuar ini dibangun pada zaman kolonial Belanda.
Saya pun memutuskan untuk bersuah foto di depan mercusuar tersebut.
Hasilnya tidak mengecewakan, walau hanya berfoto dari luar bangunan bersejarah tersebut.
Tidak jauh dari lokasi island hopping, saatnya mencoba kuliner.
Khas Belitung.
Kali ini saya ingin menyicipi makanan khas yang terkenal, yakni gangan.
Gangan merupakan sup ikan yang dimasak dengan beragam bumbu, mulai dari bawang, kunyit, hingga cabai.
Biasanya bagian tubuh ikan yang dibuat gangan adalah kepala ikan.
Nah, ikan yang diolah pun biasanya menggunakan ikan ketarap.
Tapi boleh juga pakai ikan jenis lainnya.
Uniknya, di kaldu gangan ditambahkan potongan nanas untuk menambah cita rasa manis dan asam.
Jangan lupa tetap menerapkan protokol kesehatan selama berada di tempat makan ya.
Seperti di restoran ini, penempatan meja diatur dengan jarak yang cukup bagi pengunjung satu dan lainnya.
Aromanya enak banget, bumbunya kuat banget. Langsung aja ya kita cobain yuk.
Baru sendok pertama sudah terasa gurihnya ikan serta kuah yang asam manis.
Gangan juga cocok disajikan dengan menu lainnya seperti nasi putih, sayuran, dan lauk lainnya.
Ditambah lagi dengan minuman segar seperti es jeruk atau kelapa muda.
Menikmati kuliner khas Belitung yang gurih dan lezat dengan panorama.
Pantai yang indah, serta merasakan angin sepoi-sepoi dan suara ombak pantai.
Membuat saya sangat bersyukur dapat berwisata ke Pulau Belitung.
Gak perlu jauh-jauh ke luar negeri bukan? Untuk menikmati panorama alam yang indah serta staycation yang nyaman.
Cukup di Belitung saja, di Indonesia saja.
Dengan tertib menerapkan protokol kesehatan, menggunakan masker, rajin mencuci tangan.
Dan menjaga jarak, wisata pun dapat dilakukan dengan aman dan nyaman.
Tika Beremau, Akun Coro, Kabupaten Belitung,